Sejak sepekan terakhir, gas LPG tabung ukuran 3 kg langka di sejumlah pangkalan di Kota Blitar, Jawa Timur.
Salah satunya di pangkalan gas LPG di Jalan Bengawan Solo.
Akibat kelangkaan, warga bahkan terpaksa berkeliling ke satu pangkalan ke pangkalan yang lain.
Dengan jarak belasan kilometer dari tempat tinggal mereka.
Namun menurut pemilik pangkalan gas LPG, tidak ada pengurangan maupun keterlambatan pasokan.
Kelangkaan LPG diperkirakan karena banyaknya permintaan dari konsumen, sedangkan pasokan dari agen masih tetap sama.
Terakhir ya. Kalau pengurangan pasokan itu enggak ada. Tetap begitu wae datang ya datang, tapi yang beli lebih banyak.
Kelangkaan stok gas LPG 3 kg juga terjadi di Jombang, Jawa Timur.
Salah satunya di Desa Kademangan, Kecamatan Mojo Agung.
Warga pun terpaksa berkeliling dari toko ke toko untuk mendapatkan gas LPG.
Dari toko pertama nggak ada, toko kedua nggak ada, yang terakhir di Klenteng juga nggak ada.
Apalagi sekarang katanya dimintai foto.
Kopi KTP KK yang mau beli LPG.
Salah satu pemilik pangkalan gas LPG mengakui saat ini stok gas LPG berkurang.
Bahkan belakangan banyak warga luar desa yang mencari gas LPG namun tidak dilayani.
Kelangkaan gas LPG tabung ukuran 3 kg di Jombang sudah terjadi selama sekitar satu bulan.
Warga berharap pasokan gas LPG dapat segera kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.